Seperti inilah perjuangan relawan kemanusiaan yang ikut serta melakukan pemadaman kebakaran lahan gambut.
Di Jalan Sinar Kahayan, Kelurahan Kereng, Bangkirai, Kota Palangkaraya, Rabu sore.
Saat melakukan pemadaman, angin kencang tiba-tiba datang berembus ke arah mereka.
Selain dikepung api yang terus bermunculan membakar semak belukar dan pepohonan kecil.
Asap tebal juga sempat terhirup.
Akibatnya petugas panik dan berlarian menyelamatkan diri.
Beberapa petugas nyaris pingsan hingga diberikan pertolongan menggunakan alat bantu pernafasan oksigen.
Titik api sempat masuk atau menjalar ke area pemukiman warga.
Jadi teman-teman tadi langsung setelah tiba melihat kondisi sudah sangat dekat dengan rumah warga.
Langsung melakukan pemadaman dengan meminjam sumur bor milik warga.
Ini teman-teman tadi sempat terkepung asap dan ada beberapa yang akhirnya tumbang.
Karena menghirup asap dari kebakaran.

Kian meluasnya karhutla membuat tim Satgas darat maupun Satgas udara setiap harinya harus berjibaku dengan api.
Guna menanggulangi kebakaran lahan gambut.
Berdasarkan data Satgas Karhutla Kalimantan Tengah,
Pertanggal 26 September 2023, tercatat 8.119 hektare luas lahan terbakar di 14 kabupaten kota.
Dari ribuan hektare ini, 673 hektare di antaranya lahan di Kota Palangkaraya.